Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta berencana untuk merelokasi ribuan pedagang korban kebakaran.
Ke Blok 5 Pasar Senen lantai 1 dan juga lantai 2.
Pedagang yang ingin mendapatkan jatah kios baru wajib mendaftarkan diri.
Dengan menyertakan kartu identitas dan juga bukti penyewaan kios yang terbakar.
Sejumlah pedagang Pasar Senen yang kiosnya terbakar Jumat siang.
Memenuhi tempat pendaftaran lokasi baru yang dibuka oleh pengelola.
Bagi pedagang yang ingin mendapatkan jatah tempat relokasi pengganti kios mereka.
Diharuskan menyertakan sejumlah persyaratan seperti kartu identitas diri.
Nomor telepon, nomor kios, hingga bukti penyewaan kios.
Lokasi penampungan sementara yang berada di Blok 5 lantai 1 dan 2 Pasar Senen ini.
Akan diprioritaskan bagi para pedagang yang kiosnya terbakar.
Ini kita coba untuk pendataan awal untuk pedagang-pedagang kami.
Pusat Perdagangan Senen.
Dikumpulkan pedagang-pedagang yang di pusat perdagangan Senen.
Diikutsertakan KTP berikut nomor handphone dan nomor los.
Atau nomor toko yang beliau punya.
Untuk sementara kami ada di blok 5, lantai 1 dan lantai 2.
Proses pendaftaran akan dibuka dalam beberapa tahap.
Hingga seluruh pedagang masuk dalam pendataan dan mendapatkan jatah kios baru.
Diperkirakan lebih dari 1.600 kios ludes terbakar.
Eko Budi, Jakarta.